Mie jadi salah satu kuliner yang tidak asing lagi bagi masyarakat Indonesia.
Mie pun sering dikatakan sebagai makanan sejuta umat.
Nah, saat ini para juru masak dan pencinta kuliner mie berlomba-lomba berinovasi.
Menciptakan olahan mie yang lebih menarik.
Salah satu yang bisa dijumpai di ibu kota adalah warung mie yang berlokasi di Jalan Hayam Wuruk, Taman Sari, Jakarta Barat ini.
Mengambil tempat di halaman ruko di tepi jalan.
Warung mie ini mulai menerima pesanan pelanggan dari pukul 6 sore hingga 1 dini hari setiap Selasa hingga Minggu.
Dan mie di sini unik loh.
Karena cara memasak dan penyajiannya dengan dibungkus daun pisang kemudian dibakar.
Kak, gimana sih konsepnya?
Kok ini bakmi yang dibakar?
Iya, karena sebenarnya kita tuh awalnya coba-coba aja.
Terus ternyata cocok.
Karena peminatnya juga banyak.
Ternyata pas kita jual pertama.
Akhirnya yaudah kita terusin jalanin sampai sekarang gitu.
Sejak dibuka pada 2020 lalu,
Sajian mie bakar ini selalu menarik perhatian pelanggan.
Di hari kerja nih, sekitar 300 mie bakar laku terjual.
Bahkan setiap akhir pekan,
Mie bakar menggoyang lidah ini.
Bisa terjual hingga 500 porsi.
Pertama, terus kedua.
Jamurnya juga enak.
Sama wangi bakarnya itu yang bikin jadi lebih menggoda.
Mie bakar saya akhirnya siap disantap.
Ketika daun pisang dibuka,
Aroma bumbu bakmi dan daun pisangnya.
Menggugah selera.
Dan benar saja.
Rasa gurih dan manis topping ayam dan jamurnya.
tapi tidak terlalu terasa
Mie bakar ini dibanderol Rp27.000 untuk porsi reguler.
Dan Rp40.000 untuk porsi jumbo.
Mie bakar ayam jamur udah.
Nah, sekarang kita coba mie dengan banyak pilihan topping.
Mulai dari topping daging bebek,
Semua ada di warung bakmi di kawasan Cipete Utara, Jakarta Selatan ini.
Uniknya, topping daging bebek harus diolah menjadi bebek packing dulu.
Dengan cara dipanggang di tong selama 4 jam.
Kemudian dihangatkan dengan minyak panas.
Sedangkan daging sapi brisket direbus.
Kemudian dibakar menggunakan flaming gun.
Duh, duh, duh, masih muat nggak ya perut saya ini?
Akan mencicipi terlebih dahulu salah satu best sellernya.
Ini adalah daging brisket.
Rasanya gurih dan ada rasa manisnya, dagingnya juga empuk.
Bakmi legenda ini buka mulai pukul 10 pagi hingga 9 malam.
Dalam sehari, bakmi bisa terjual hingga 300 porsi.
Itu menurut aku empuk dagingnya dan manis.
Kebetulan aku sukanya yang emang manis-manis gitu kan.
Terus untuk tekstur mie-nya sendiri.
saya suka dengan dagingnya

jadi itu gak yang terlalu lembek banget
Kebetulan suka yang mie yang kayak gitu.
Untuk harganya cukup terjangkau loh.
Anda hanya perlu membayar Rp37.000 untuk bakmi dengan topping unik. Monica Konado, Andri Kurniawan.